Ditargetkan beroperasi pada Juli mendatang, pemerintah akan mengecek kesiapan Bandara Kertajati di Majalengka, Jawa Barat.
Dilansir Detik Finance, untuk mengecek kesiapan Bandara Kertajati, rencananya Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi akan mengunjungi proyek pembangunan bandara.
Bandara Kertajati atau Bandara Internasional Jawa Barat BIJB ditargetkan beroperasi pada Juni.
Bandara ini akan menjadi penopang Bandara Hussein Sastra Negara Bandung yang saat ini sudah melebihi kapasitas.
Tak kalah dengan Bandara Internasional Soekarno-Hatta, BIJB nantinya juga terkoneksi dengan berbagai moda transportasi.
Bandara ini rencana juga akan melayani penerbangan untuk jamaah haji.
Produser lapangan Zayul Haq di Bandara Kertajati, Majalengka, Jawa Barat. Selamat sore, Zai. Dari hasil penelusuran Anda,
Di sana apakah Bandara Kertajati ini siap beroperasi Juni mendatang?
Seperti target pemerintah. Ya, selamat sore Punce. Baru saja Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi sekitar 10 menit yang lalu didampingi oleh Dirjen
Kemudian juga Direktur BIJB atau Bandar Udara Internasional Jawa Barat Kertajati, kemudian juga dari pihak PT Angkasa Pura II sekitar 1 jam mengelilingi area Bandar Udara Kertajati ini dari mulai kedatangan sekitar pukul 14.30 tadi menggunakan helikopter, kemudian juga langsung meninjau ke sejumlah fasilitas di antaranya apron bandara, kemudian juga dari lantai 1, lantai 2 hingga ke lapangan parkir yang ada di bandara ini.
Tadi menurut Menteri Perhubungan mengatakan bahwa hingga saat ini persiapan bandara yang sementara masih dinamakan Kertajati ini baru mencapai 92%.
Artinya masih ada sekitar 8% lagi yang bisa dioptimalkan dengan menargetkan pada pertengahan Juni nanti.
Sudah bisa digunakan baik komersil maupun ketika Juli nanti digunakan untuk ibadah haji.
Dan tadi sekitar 15 menit Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menyampaikan kepada para wartawan mengatakan bahwa untuk saat ini memang sedang dikebut pengejarannya.
Dan memang ada sekitar 5 wilayah di Indonesia yang nantinya bisa digunakan sebagai daerah atau destinasi tujuan yang akan transit.
Di Bandar Udara Kertajati di Majalengka ini.
Dan terkait dengan kesiapan, memang saat ini dari pihak kontraktor sedang melakukan berbagai upaya.
Namun secara keseluruhan kekurangan-kekurangan yang ada di bandara ini memang adalah fasilitas penunjang seperti parkir, kemudian juga ruang bandara.
Namun untuk landasan udara sendiri yang panjangnya mencapai 2.500 dengan lebar 60 meter ini sudah siap digunakan.
Sudah dilakukan uji coba kalibrasi pada 29 Maret lalu yang menggunakan pesawat Beecraft Air King B350I yang merupakan milik perhubungan.
Dan memang menurut pihak PT Angkasa Pura II, Ibut Mastono, kesiapan landasan udara ini memang sudah siap digunakan.
Hal itu sudah berhasil uji coba perdananya 29 Maret lalu.
Kedua ini memang tadi menggunakan helikopter dan proses kalibrasi sinyal-sinyal sudah memenuhi standar ke bandar udaraan.
Dan tadi juga Menteri Perhubungan mengatakan bahwa ada selain juga ada 5 wilayah di Indonesia yang nantinya sementara akan menjadi destinasi tujuan dari bandara ini.
Bandara Kertajati ini memang memiliki beberapa keunggulan.
Di antaranya adalah.
Dibangunnya Bandara Kertajati ini merupakan inisiasi dari pemerintah Provinsi Jawa Barat yang memang dananya menggunakan dana BUMD.
Di mana di dalamnya ada beberapa saham yang dimiliki oleh Pemprov Jabar.
Namun tadi disinggung juga bahwa nanti koordinasi dengan Bandara Hussein Sastra Negara seperti apa.
Menteri Perhubungan mengatakan bahwa koordinasi dengan Bandara Husein Sastranegara.

ini saling melengkapi begitu
Dengan ada keunggulan lainnya juga dibangunnya Bandara Kertajati ini bisa menopang perekonomian yang ada di wilayah Jawa Barat.
Khususnya di Kabupaten Majalengka.
Mengingat di sekitar wilayah Kabupaten Majalengka ini merupakan bandara yang berada di daerah.
Luasnya sekitar yang cukup luas.
Berada di daerah ini cukup luas.
Tapi bisa melayani, dapat melayani berbagai wilayah.
Seperti di Kuningan, Cirebon, Subang, Indramayu, Purwakarta dan juga wilayah lainnya yang ada di Jawa Tengah, Tegal dan Brebes. Punce.
Ya Zai, apa saja nanti keunggulan yang dimiliki oleh bandara yang sejauh ini namanya Kertajati selain menjadi bandara terbesar kedua di Indonesia?
Ya Zai, apakah Anda bisa mendengar suara saya?
Ya, Punce, saya kurang jelas mendengar apa yang Anda sampaikan.
Namun beberapa kelebihan yang ada di Bandara Kertajati ini sudah tadi disampaikan bahwa di antaranya inisiasi dari Pemprov Jawa Barat.
Kemudian juga bandara yang ada di daerah yang cukup luas.
Sehingga tidak hanya bandara yang ada di daerah, tapi juga nantinya bisa menumbuhkan perekonomian dan juga bisa menjadi meningkatkan sektor pariwisata yang ada di sini.
Dan terkait dengan
Hal itu memang ini juga nanti akan menjadi Jawa Barat di wilayah Kabupaten Majalengka ini tepatnya bisa menjadi pusat keramaian yang akan dibangun destinasi wisata seperti restoran, hotel, penginapan, dan lain sebagainya.
Dan memang tadi juga Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menambahkan bahwa memang ada beberapa kontraktor yang mengerjakan bandara ini yang dibangun sejak 2005.
Tapi memang masih ada kekurangan.
Bayaran sekitar 600 miliar.
Ini masih dikoordinasikan dengan Menteri Keuangan dan juga Menteri terkait bahwa keterlambatan pembayaran uang 600 miliar untuk kontraktor bukan berarti tidak memiliki uang.
Tapi sedang dikoordinasikan karena ini merupakan bandara yang milik pemerintah sehingga dananya pun cukup.
Punca. Oke baik, terima kasih Zayul Haq langsung dari Majalengka, Jawa Barat.